Aja Yusuf. Nah, kebetulan saya punya kantor dekat sini. Dan kami juga lagi butuh tenaga.
Kalau Mbak Lisa berminat, ini kartu nama saya. Mbak. Wah, hebat ya. Masih muda tapi udah jadi
Bos besar. Ya udah, kalau gitu saya ambilin minuman dulu buat Mbak Lisa dan saya ya. Permisi.
Lapar. Tuh orang mana sih? Dasar lelet. Disuruh apa aja pasti lama. Nggak tahu apa ini orang udah kelaparan.
Awas aja ya ntar deh kalau pulang ya. Gua hajar. Aduh, lapar. Dewi, bilang sama suamimu kalau uang Papa sudah
Tidak punya. Tapi Papa punya tanah di beberapa tempat. Kalau kalian mau jual, silakan. Pak, jangan, Pak.
Kenapa jangan, Lisa?
Kalau misalkan Papa ngasih tanah ke Mas Roni, nanti Mas Roni lupa diri lagi. Terus dia bakal
Sombong dan gak inget lagi sama Papa. Lisa, setiap orang punya masa lalu dan dia pasti mau belajar.
Begitu juga dengan kakak kamu itu.
Maaf bos, bos panggil saya. Ya, sebentar lagi saya selesai. Saya minta kamu siapin mobil. Kita pergi.
Makan siang sekaligus ketemu klien. Baik, Bos. Siap laksanakan. Semua akan indah pada akhirnya.
Dasar lu ya, lelet banget sini.
Nggak tahu apa orang lapar.
Lu yang ngajak dia kemari, hah? Enggak, Mas. Lisa sendiri yang minta antar kemari.
Gue tahu. Lo mau ngatain kontrakan gue jelek? Iya.
Jangan-jangan lu mau nyumpahin gue karena sekarang gue udah miskin. Enggak, Mas. Sama sekali enggak. Semuanya udah selesai, Mas. Kita udah sama-sama susah. Tapi paling enggak gue masih mending.
Gue sadar kalau selama ini gue salah. Dan lo, Mas, lo harus bisa kayak gue. Apa yang kita
Alami sekarang ini adalah karma. Cukup, cukup, Lis. Gue nggak mau dengar lagi.
Gue tahu pasti lu mau ngajakin gue untuk ke rumahnya papa kan? Hah? Terus lu mau bilang sama gue kalau gue harus
Minta maaf sama papa. Nggak bakalan, Lis, nggak bakalan gue mau minta maaf sama papa. Nggak bakal.
Mbak, nggak apa-apa, Mbak. Saya nggak apa-apa.
Ya udah kalau gitu kita bawa dia ke rumah sakit sekarang ya.
Dibantu bawa ke mobil.
Kita doain semoga Mbak Dewi cepat sembuh ya.
Kalau saya Yusuf.
Oh, Mbak Lisa.
Enggak apa-apa.
Saya cuman keinget almarhum adik saya.
Emangnya adiknya Mbak itu udah meninggal?
Udah, waktu masih SD.
Mbak Lisa kerja di mana?
Saya nggak kerja.
Nggak tahu. Saya juga bingung mau kerja apa.
Udah ngelamar ke sana ke sini, tapi belum ada yang nerima.
Kalau Mbak Lisa kerja di tempat saya aja gimana?
Kerja apa, Pak?
Jangan Bapak, panggil aja Yusuf.
Nah, kebetulan saya punya kantor dekat sini.
Dan kami juga lagi butuh tenaga OB.
Kalau Mbak Lisa berminat, ini kartu nama saya.
Wah, hebat ya. Masih muda tapi udah jadi bos besar.
Ya udah, kalau gitu saya ambilin minuman dulu buat Mbak Lisa dan saya ya. Permisi.
Risa, kamu udah pulang?
Astagfirullahaladzim.
Ke mana aja kamu, nak?
Maafin Oni udah durhaka sama Bapak.
Ini apa lagi? Saya kan udah janji untuk
Pengobatan Mbak Dewi sampai dia sembuh. Tapi kalau ini hadiah dari saya. Hadiah? Ya. Buat saya? Iya. Tapi
Kenapa? Karena tadi kamu udah temenin saya ngobrol dan cerita-cerita. Makasih, Pak. Yusuf. Ya, sama-sama.
Maaf bos, mau ngingetin bos. Bukannya 15 menit lagi bos ditunggu sama klien ya, mau meeting bos ya?
Meeting di rumah sakit ini jauh lebih penting, Jo. Baiklah, Bos, kalau gitu, Bos. Tapi itu juga kan
Lebih penting, Bos. Ya udah, kalau gitu kamu bukain saya pintunya. Oke. Oke, Mbak Lisa, saya duluan ya.
Pak, alhamdulillah Lisa akhirnya diterima kerja. Alhamdulillah. Kamu diterima kerja di mana, Lis? Tadi.
Lisa langsung ketemu sama bos perusahaannya. Lisa diminta kerja buat jadi OB. Tiada duka yang abadi di dunia.
Kamu gak keberatan bekerja seperti itu?
Sekarang mau kerja apa juga Lisa jabanin, Pak. Hitung-hitung mulai dari awal.